Di informasi kali ini jelang laga lanjutan grup A Piala AFF 2022 kontra Thailand.
Pelatih Timnas Indonesia Sintayong mengingatkan anak-anak asuhnya untuk mengedepankan kepentingan tim.
Daripada mengincar kejayaan individu.
Mantan pelatih timnas Korea Selatan ini menekankan pentingnya kolektivitas tim dalam menghadapi lawan kuat seperti Thailand.
Ia menyoroti penampilan anak-anak asuhnya yang kerap egois saat sudah berada di area pertahanan lawan.
Akibatnya serangan yang dibangun sering kali pupus karena kesalahan dalam mengambil keputusan.
Selain itu, pelatih yang sempat membawa Seongnam Ilhwa Chunma juara Liga Champions Asia ini.
Berharap para pemain dapat menikmati permainannya.
Meski dua kali berhasil menang atas anak-anak asuh Shin Tae-yong pada dua laga terakhir,
Pelatih timnas Thailand Alexandre Polking tetap menganggap Indonesia sebagai tim yang kuat yang sulit untuk dikalahkan.
Hal ini disampaikan Polking dalam sesi konferensi pers sehari sebelum laga kontra Indonesia di Stadion Utama Gelora Bung Karno. Ia mengingatkan Thailand harus waspada.
Ada kualitas yang merata dalam skuad Garuda. Pelatih asal Brazil ini terutama mewaspadai kekuatan Indonesia di sisi